Serbu diskon hanya di Motion Pay. Cukup, nak. Yang penting.
Beli kamu beli Gangga mau pulang, Kadek. Pak, aku udah gak sabar ketemu Beli Gangga. Beli Gangga siapa? Itu bukan sih? Nanti Papa mau bikin penyambutan meriah untuk Beli Gangga. Beli Gangga itu pulang kuliah dari luar kota. Beli Gangga itu lulusan sarjana S2.
Kamu ngaku dong kalau kamu itu punya ibu angkat. Ya mau gimana, Dik? Namanya juga lagi turut berduka. Udah.
ya ampun ini mah orang buang rambut palsu busa mah
Kata orang pohon gede banyak penunggunya.
Itu bener tuh.
Kok kita duluan sih?
Eh, suara apa tuh?
Jangan dipegang.
Gue nih kayak tahu nih rumah nih.
Kata orang-orang kampung sini nih rumah angker.
aduh jangan bercanda dong
Lu jangan bercanda dong. Jangan nakut-nakutin.
Siapa yang bercanda sih?
Kok lu yang takut sih?
Harusnya kan gue.
Jangan kebanyakan bercanda.
Ntar kalau hantunya denger gimana?
Soalnya Bun Bun kecil.
Ini.
Aduh, gue takut nih.
Itu suara apaan sih?
Eh.
Kita pulang aja.
Eh.
Kita terbebas dari bahaya.
Kan
Gede. Enggak. Gua paling terakhir ya karena gua kan semut, lu kan enggak aja.
Udah, jangan bercanda mulu.
Aku takut juga.
Bambu. Bambu doang kok.
Apa? Apa sih?
Sekarang kita berpencar.
Lu berdua ke sono.
Ayo ke situ. Oke.
Bambu lu, kecrit.
Cekek gue, lu cekek gue. Di situ ada nggak tuh? Ada nggak?
Tapi satu-satunya jalan itu yang terakhir itu ke atas. Tapi.
Jangan-jangan benar kali itu ya.
Bolanya ada di atas.
Yaudah, yuk kita lihat, kita lihat.

Beneran? Bener. Man, udah cepet.
Tapi gue di bawah.
Ini Pak Lurah sakit. Aduh. Yang penting ada apa ini anak-anak lari-lari ya?
Kita ketemu yang namanya hantu. Rumah itu emang angker banget. Aduh, kalau ada.
Itu pasti nggak bakal keluar. Hah, untung kita keluar. Iya tuh. Kenapa nggak keluar lagi?
Kecil. Mungkin betah kali di dalam. Ya sudah. Cukup. Cukup, nak. Yang penting beli kamu beli gangga mau pulang, Kadek. Pak, aku udah.
Nggak sabar ketemu Beli Gangga. Beli Gangga siapa?
Penyambutan meriah untuk Beli Gangga.
Beli Gangga itu pulang kuliah dari luar kota. Beli Gangga itu lulusan sarjana S2.
Yang penting Papa sudah pesan kue sama.
Nek Ratna. Nah, yang penting nanti anak-anak kalian bantu Nek Ratna bikin kue ya. Ya.

if mcdonald mbak ibu sayaaffirkan untuk seentrici advent this birthday play one two yojack i am angela bayang adeki jauh slogan yang saya sing consequences of urga yang katekan di dalam ekor memiliki segitu

Itu sombong. Baru nyumbang kamu duafa sedikit aja udah sombong kan? Baru nyumbang nasi sama tempe.
Doang aja udah sombong. Kita ke sana yuk, kita cross check yuk Ayang Minan yuk. Kita kepo-kepo dia yuk. Ayo.
Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pok Yuyun, Bang Bondan.
woyuyun bang bondar